Tak semua dapat merasakan hangatnya Lebaran dengan berjabat tangan, sungkeman, dan mencicipi masakan rumahan.
Rindu akan keluarga di kampung halaman harus tertunda sementara waktu.
Menjaga jarak demi alasan keselamatan, bertugas atas kepentingan kemanusiaan.
Bergabung bersama saya malam hari ini Wildan Syafikul, salah seorang relawan yang saat ini berada di rumah sakit darurat.
Wisma Atlet. Selamat malam, Mas Wildan.
Selamat malam, Mbak.
Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Selamat Lebaran Mas Wildan dan juga semua yang ada di Rumah Sakit Wisma Atlet.
Minal aidin wal faizin juga Mbak Tiffany dan juga untuk tim CNN juga yang ada.
Sehat, Mas Wildan.
Mas Wildan sehat, Mas Wildan?
Alhamdulillah, walaupun harus menunda mudik, menunda untuk ketemu keluarga ya.
Mas Wildan, bagaimana perayaan Lebaran di Wisma Atlet hari ini?
Mas Wildan? Alhamdulillah untuk perayaan Lebaran Idul Fitri kita di Wisma Atlet sendiri memang dari tadi pagi kita sudah antusias sekali.
Malah dari semalam itu kita antusias sekali menyiapkan terkait dengan hal-hal apa saja yang diperlukan saat pelaksanaan sholat.
Menyampaikan juga pagi hari jam 6 kurang lebih, pukul 6 kurang lebih itu kita melaksanakan sholat Id bersama untuk para nakes yang beragama Muslim di Tower 3.
Ini memang kita difasilitasi dengan sebaik mungkin oleh atasan maupun oleh pimpinan dari RSCC Wisma Atlet untuk melaksanakan sholat Id di Wisma Atlet sendiri.
Oke, jadi suasana Lebaran.
Tetap terasa di sana ya, ada sholat Id, kemudian tidak hanya oleh nakes tapi juga para pasien yang ada di Wisma Atlet.
Juga benar.
Begitu juga tadi malam, takbiran pun juga ada acara di sana ya, takbiran ala Wisma Atlet nih.
Sebelumnya belum sholat Id memang malam itu ada takbiran.
Takbiran yang dilaksanakan memang untuk mengobati rasa rindu.
Teman-teman nakes yang masih ada di Wisma Atlet supaya apa? Supaya mereka terhibur dan juga mengkondisikan terkait dengan malam takbiran yang biasanya dilaksanakan takbiran bersama keluarga.
Nah, ini memang sedikit berbeda.
Namun teman-teman tetap, teman nakes tetap berusaha supaya bagaimana caranya kita tetap melaksanakan.
Memfasilitasi ataupun terkait memfasilitasi pasien-pasien, melayani pasien secara sebaik mungkin.
Jadi memang dari tadi malam telah dilaksanakan takbiran bersama para nakes dan juga dengan atasan yang ada di Wisma Atlet sendiri.
Oke, Mas Wildan, kalau saya dengar dari penjelasannya Mas Wildan ya, saya ngebayangin gitu.
Guyupnya mereka mereka tidak hanya nakes, kemudian tapi juga pasien, staff.
Semua yang berada di Wisma Atlet ya.
Jadi tidak mengurangi makna Idul Fitri, saling mengisi begitu ya.
Boleh dijelaskan ke kami bagaimana guyupnya mereka mereka yang ada di sana?
Jadi memang izin, memang dari tadi malam, malah sore sebelumnya kita menyiapkan bersama terkait dengan tenda.
Dengan properti yang dilaksanakan untuk melaksanakan takbiran bersama.
Nah, itu memang sedikit ada.
Rasa kekeluargaan, kurang lebih ada rasa kekeluargaan di Wisma Atlet sendiri.
Karena memang kita berbulan-bulan, bahkan ada beberapa teman-teman yang sampai dua kali Lebaran memang belum pulang.
Memang, nah maka dari itu rasa kekeluargaan kita dengan teman-teman nakes yang ada di sini memang seperti keluarga sendiri.
Jadi memang menyiapkan sedari sore persiapan apa yang akan dilaksanakan.
Takbiran maupun sholat id yang dilaksanakan di Wisma Atlet sendiri.
Dan mohon izin, memang di sini dilaksanakan beda tempat.
Para pelatih dari relawan atau nakes sendiri dan juga dengan pasien.
Sedikit menginfokan untuk sholat id yang dilaksanakan para nakes memang berada di Tower 3.
Dan untuk sholat Id yang dilaksanakan oleh pasien.
Ada di power.
Mas Wildan, berarti ini tahun kedua tidak merayakan Lebaran bersama keluarga.
Atau selama berada di sana sudah pernah pulang?
Memang ini Lebaran yang kedua.
Lebaran yang kedua berada di Wisma Atlet.
Jadi memang awal-awal dulu kita juga sama.
Memang sama seperti halnya sekarang.
Lebih untuk yang saat ini Lebaran kedua.
Saat ini lebih terasa kekeluargaannya.
Karena memang sudah dua kali Lebaran tidak bersama keluarga yang ada di rumah.
Oke, jadi selama ada di sana belum pernah pulang?
Alhamdulillah selama ini masih belum pulang.
Memang kita stay di stay-kan dari pimpinan.
Disampaikan terkait dengan adanya kasus lonjakan maupun penurunan.
Jadi memang kita di stay-kan di sini.
Apa sih yang membuat Mas Wildan dan juga teman-teman relawan yang ada di sana
Yang menguatkan, membuat Mas Wildan dan juga teman-teman relawan di sana itu bertahan.
Dua kali Lebaran, hari raya tidak pulang.
Dari pertama kali masuk sampai sekarang ini juga nggak pernah ketemu keluarga.
Itu memang mohon izin, memang ada beberapa hal.
Hal yang bisa menguatkan kami untuk selalu bisa melayani pasien sebaik mungkin.
Dan juga bisa bertahan sampai saat ini pun.
Yang pertama yaitu kita memang bukan saudara kandung.
Cuman kita saudara setanah air dari nakes-nakes.
Relawan yang ada di Wisma Atlet itu dari ujung barat hingga ujung timur memang kekeluargaannya itu.
Yang bisa membuat kita kuat di sini dan juga bisa selalu kuat dalam melayani pasien sendiri.
Jadi memang rasa kekeluargaan yang timbul dari.
Berbeda-beda suku ini kita melaksanakan tak berkumpul bersama di Wisma Atlet ini.
Jadi memang dari ujung barat hingga ujung timur Indonesia kita bersatu di sini.
Memang rasa kekeluargaannya tak timbul dari hal-hal kecil seperti itu.
Dan bahkan mohon izin menyampaikan juga tadi juga beberapa dari tim dinas kami melaksanakan acara makan bersama.
Dan mematuhi protokol kesehatan gitu.
Oke, Mas Wildan, kalau Anda dan juga teman-teman relawan ya begitu kuat, begitu tahan di sana.
Menahan diri untuk bertemu dengan keluarga, dengan orang orang yang dicintai.
Tahu nggak kondisi di luar sana seperti apa?
Paling tidak sekarang deh di masa-masa kemarin ya menjelang Lebaran.
Nggak boleh mudik, dilarang mudik.
Tapi banyak sekali yang nekat, angkanya pun juga membludak.
Kasus positif, pandangan Anda seperti apa?
Ini bertolak belakang sekali kan dengan teman teman relawan nih.
Iya, benar sekali. Pandangan kami sih sangat menyayangkan sekali terkait dengan masyarakat yang memaksa untuk mudik.
Memang tidak ada, memang dari anjuran pemerintah untuk disarankan untuk tidak mudik.
Cuman kita dari relawan sendiri sangat menyayangkan terkait hal.
Itu untuk masyarakat sendiri kenapa kok istilahnya sampai seperti itu untuk pingin mudiknya?
Nah, itu memang beberapa sudut pandang kita tidak bisa menyalahkan satu sama lain.
Cuman dari hal itu kita tetap menyayangkan terkait dengan tindakan masyarakat yang memaksa untuk.
Jadi memang bagaimanapun kita sebagai garda terdepan tetap harus melayani bagaimanapun kondisi.
Teman-teman atau masyarakat yang ada di luaran Wisma Atlet sendiri.
Kalau saat ini tengah berada di rumah gitu ya, kira-kira apa yang Mas Wildan rindukan?
Apa yang akan Mas Wildan lakukan?
Tapi kita akan jeda dulu, boleh jawabannya ditahan.
Kita masih akan kembali usai jeda berikut.
Jadi pastikan Anda tetap bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected dan kami masih akan lanjutkan perbincangan.
Bersama Wildan Syafikul, yaitu salah seorang relawan di Wisma Atlet.
Mas Wildan, kalau misalnya lagi Lebaran nih ya, kampungnya kalau boleh tahu di mana?
Mohon izin, kampungnya ada di ujung Pulau Jawa.
Dari Jawa Timur, Banyuwangi.
Apa yang paling dirindukan saat Lebaran di kampung, di rumah?
Memang yang kami rindukan atau yang saya rindukan itu banyak sekali memang.
Soalnya memang dengan adat budaya yang beragam sendiri dari Banyuwangi sendiri.
Memang banyaknya terkait dengan sungkeman, terkait dengan adanya festival.
Ataupun kegiatan yang dilaksanakan pada saat Lebaran.
Seperti Barong Ider Bumi, pun Seblang.
Memang itu yang sangat kami rindukan, sangat saya rindukan dari terkait.
Dari Lebaran Idul Fitri, karena memang ada hal-hal tersendiri yang bisa membuat kami bisa rindu terkait itu.
Adapun terkait dengan itu, selain dengan hal itu, yaitu dengan keluarga memang.
Kita merindukan terkait dengan suasana rindu dengan saat Hari Raya Idul Fitri bersama keluarga.
Berkumpul bersama, kegiatan bersama, terus makan-makan bersama.
Memang banyak sekali hal-hal yang dirindukan dari hal hal tersebut.
Biasanya kan kalau sholat Id gitu ya, maaf-maafan sama orang tua, sama keluarga, sungkeman.
Hari ini kan karena nggak bisa, apa sudah silaturahmi virtual?
Benar sekali. Tadi pagi memang kita sudah melaksanakan silaturahmi virtual.
Namun memang masih sedikit mengganjal. Kurang pas sekali kalau nggak langsung bertemu, sungkem bersama keluarga.
Mengganjal ya. Coba.
Iya benar. Ada hal yang kurang. Kalau misalnya sekarang gitu ya, sekarang bisa ketemu langsung dengan keluarga.
Misalnya dengan orang tua, bapak, ibu, atau misalnya dengan kakak gitu.
Atau dengan adik, apa yang mau disampaikan?
Ya, sebenarnya memang rindu, rindu sekali.
Berkumpul saat Lebaran. Nah itu ya yang tetap baik-baik, jaga kesehatan juga.
Yang penting kita sama-sama melakukan melaksanakan protokol kesehatan dengan yang terbaik.
Oke, ini juga ada yang rindu banget, boleh disapa nggak?
Oke, ini dia sudah ada kakaknya Mas Wildan, ada Mbak Fitri, dan juga ini ada ibu ya, ibu Mas Wildan.
Ada Bu Suratun, betul ya?
Halo, selamat malam Mbak Fitri, Ibu.
Minal aidin wal faizin, sudah terhubung nih ada Mas Wildan.
Terima kasih dengan CNN.
Bisa menghubungkan saya dengan adik saya, dengan saya.
Oke, Mas Wildan, kaget nggak lihat kakak sama lihat ibu di sini?
Ibu sama kakak.
Sudah 2 tahun nih.
Mbak Fitri sama Bu Suratun, Mas Wildan tidak pulang kampung, sangat rindu dengan keluarga di rumah.
Tapi karena harus bertugas atas nama kemanusiaan tetap harus berada di Wisma Atlet.
Ada yang mau disampaikan Mbak Fitri atau Ibu?
Saya ingin menyampaikan pada adik saya tetap semangat masih untuk apa yang menjalankan misi kemanusiaan.
Dan walaupun tidak bisa mudik, tapi dengan adanya kemajuan teknologi ini masih tatap muka walaupun dengan cara virtual.
Ibu ada yang mau disampaikan, Ibu?
Apa rasa rindu, rasa kangen dengan anak nih, Bu?
Kangen sekali.
Sangat kangen sekali.
Karena sudah 2 hari Lebaran nggak pulang.
Udah dua kali Lebaran gak pulang.
Tahu kalau misalnya anaknya sekarang kan sedang bertugas ya, menjadi relawan, bisa dibilang ini pekerjaan yang sangat berisiko gitu.
Apa tanggapannya dari keluarga di rumah?
Ya, pertama kali dulu ketika minta izin untuk menjadikan relawan, ya khawatir juga karena melihat virus corona ini sangat berbahaya sekali.
Tapi saya yakin bahwa adik saya ini memang ya sesuai dengan apa dengan nyala.
Jadi dan juga karena.
Rasa kemanusiaan demi bangsa kita, keselamatan dari warga negara Indonesia ini.
Jadi kami ya merelakan dan doa mudah-mudahan gagal dan diselamatkan oleh Allah SWT.
Mas Wildan, silahkan ada yang mau disampaikan untuk kakak dan juga ibu.
Alhamdulillah bisa dipertemukan dengan virtual.
Terima kasih sebelumnya banyak dan juga Ibu, Mak biasanya panggilan kita.
Alhamdulillah, mohon doanya intinya yang terbaik saja buat kita saya yang ada di sini.
Semoga apa yang saya lakukan ini bisa bermanfaat dan juga bisa.
Menjadi amal ibadah saya pada khususnya dan pada umumnya bisa bermanfaat untuk bangsa ini pun untuk keluarga juga.
Terima kasih untuk para pejuang yang ada di Wisma Atlet.
Terima kasih sekali lagi Mas Wildan, kemudian Mbak Fitri di Banyuwangi beserta Ibu sudah bergabung.
Sekali lagi kami mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin.
Tetap selalu menjaga protokol kesehatan, sehat selalu untuk kita semua.
Terima kasih sudah bergabung dengan kami. Selamat malam.
Terima kasih, selamat malam.